Pada tanggal 26 Juni, dunia memperingati Hari Anti Narkotika Internasional.
Masalah narkotika ini memang sangat-sangat sulit untuk diberantas, termasuk di Indonesia.
Yang setiap tahun jumlah kasus ya penyalahgunaan narkotika itu semakin meningkat.
Di Indonesia, pemberantasan dan pencegahan narkotika dilakukan oleh Badan Narkotika Nasional.
Dan Insight with Desi Anwar kali ini ingin mengetahui apa-apa saja upaya dan strategi baru.
Yang harus dilakukan oleh BNN dalam mencegah dan memberantas narkotika di Indonesia.
Apalagi dalam era COVID ini, dalam era new normal.
Di mana mau tidak mau harus ada perubahan ya.
Yuk, mari kita lihat apa-apa saja strateginya. Kita hari ini akan berjumpa dengan Kepala BNN di Jakarta.
Relawan anti narkotika.
Program ketahanan keluarga.
Hari Anti Narkotika Internasional atau HANI diperingati setiap tahunnya pada tanggal 26 Juni.
Namun kali ini Hani diselenggarakan berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Karena adanya pandemi COVID-19 yang melanda Indonesia dan dunia.
bnn menyuarakan ajakan narkotika
BNN menyuarakan ajakan.
Menjadi pribadi yang lebih baik dan maksimal di segala unsur kehidupan dengan hidup tanpa narkoba.
BNN mencatat angka penyalahgunaan narkoba pada 2019 lalu mengalami penurunan sekitar 400 ribu kasus.
Dibandingkan tahun 2018, yakni sekitar 3,8 juta kasus.
Dan di masa pandemi COVID-19 tahun ini, angka pengguna narkotika di Indonesia juga mengalami penurunan.
Anjuran pemerintah untuk lebih banyak beraktivitas di rumah dianggap BNN menjadi kontribusi positif karena banyaknya waktu berkumpul bersama keluarga.
Diharapkan seluruh masyarakat Indonesia ikut berpartisipasi dan menggelorakan peringatan HANI tahun 2020 dengan melakukan kegiatan positif sehingga Indonesia terbebas dari narkoba.
bnn mencatat angka penyalahgunaan narkoba di indonesia yang di sekitar tiga delapan juta kasus
COVID ini dan juga di era serba digital, mau tidak mau apa strategi yang perlu dilakukan khususnya dalam kampanye dan sosialisasi, apalagi.
Kalau kita melihat penggunaan digital itu kan lebih banyak kepada anak anak milenial.
Tapi sebelumnya Pak Heru, ini kita karena kita masih COVID, kita masih menjaga social distancing.
Selama ini BNN sendiri sampai sekarang ini tentu saja masih menjalankan protokol kesehatan yang.
Jadi dari awal Maret kita sudah belum sini banyak dokter.
Dan kita tahu milenial itu mereka tidak terlalu betah kerja di belakang meja.
Jadi kita siapkan perangkat-perangkat yang mereka bisa berkomunikasi dengan teman-teman bekerjanya.
Dan tentu juga kita latih, terutama yang baby boom, yang generasi-generasi sebelum milenial ini.
Untuk harus mulai buka.
Mata melek untuk masalah IT ini.
Dan kita sudah siapkan sehingga di awal Maret kita sudah lakukan itu.
Dan terutama untuk protokol kesehatan kita jalankan.
Utama tetap karena kita yang di lapangan tetap melakukan kegiatan.
Dan banyak bergesekan dengan masyarakat.
Dan tidak ada terlalu banyak kasus yang mengkhawatirkan dan yang sempat kena mungkin dari karyawan BNN?
Alhamdulillah tidak ada.
Jadi karena dari awal kita langsung udah rapid mereka dan kita monitor.
Satu dua langsung kita ambil sesuai dengan protokol yang ada.
Kita koordinasi dengan baik yang di daerah juga ada beberapa tempat, satu dua tempat.
Tapi kita sudah, sekarang alhamdulillah mereka sudah negatif semua dan sudah bisa kerja lagi.
Ini yang kita lakukan.
Tapi secara keseluruhan apa dampaknya terhadap kinerja BNN itu sendiri?
Apakah ada penurunan dari pekerjaan yang dilakukan, pengurangan dan lain sebagainya.
dampak yang paling terasa dalam masa covid sembilan belas
Dampaknya sih kita diprediksi.
Dan karena terutama kita fokus untuk transaksi narkoba, supply, termasuk juga demandnya untuk kegiatan pencegahan.
Kita dari awal sudah menyiapkan.
Seperti yang sekarang Mbak lihat sekarang.
Termasuk juga di lantai atas kita juga bisa monitor kapal-kapal yang masuk dan yang lain-lain.
Ya, kita bisa monitor kegiatan-kegiatan pesawat, lalu juga manifest kita juga kerjasama dengan kementerian-kementerian.
Kementerian Perhubungan, mereka ngasih data-data ke kita.
Imigrasi juga ngasih data-data ke kita.
Jadi kita bisa pantau semua.
Dan kegiatan kita ini adalah kita sudah memprediksi misalnya masuknya barang itu pasti lewat online.
Nah, kita sudah memprediksi itu dan kita bisa mengantisipasi yang telah saya sampaikan lebih kurang 14 kita ungkap.
Yang lewat baik lewat biro jasa pengiriman maupun yang online.
Jadi pada intinya pekerjaan jalan terus.
Jalan-jalan.
Dimudahkan dengan semua berbasis.
dan dipermudahkan dengan semua berbasis data
Kita saat ini berada di namanya ruang social media.
Data-data apa saja yang dilihat, dipantau, dan digunakan untuk apa persisnya mungkin bisa dijelaskan. Jadi memang kita.
Ingin mengetahui percakapan-percakapan yang ada di media sosial.
Itu kita bisa melihat apa yang trennya, kecenderungannya.
Tren percakapan ya.
Ya, baik positif atau negatif.
Dan ini kita bisa evaluasi semua kegiatan-kegiatan ini.
Dan juga dari sini kita bisa tahu daerah mana yang kira-kira lagi rame, masalah apa yang dibahas oleh mereka.
Sehingga nanti kita juga misalnya sosialisasi ke daerah tersebut disesuaikan dengan isu yang lagi rame di sana.
Contoh dari positif seperti apa, negatif seperti apa, dan apa yang kita bisa pelajari di situ?
Bisa orang berani pakai narkoba.
Itu kan positif.
Jadi orang mendukung jangan menggunakan narkoba.
Kalau negatif misalnya di sini ada lagi artis yang ketangkep narkoba.
Pengacara diwawancara sekarang lagi dalam situasi corona begini agak stres.
Nah, ini berarti kan negatif.
Jadi setiap percakapan itu diberikan label ya.
Walaupun kalau di narkoba negatif itu seharusnya bagus ya positif.
Kalau negatif narkoba kan idealnya begitu.
Saya lihat di sini juga teman-teman yang mengerjakannya ini anak-anak milenialnya masih muda-muda.
Tapi secara keseluruhan ini seberapa efektif untuk melakukan kampanye dan sosialisasi pencegahan?
Sangat efektif, Mbak, karena sekarang kita ini ada kerangkaiannya semua ya, Mbak.
Kita siap tampilkan ini sehingga rupanya mereka menyambut ini, terutama anak-anak muda.
Mereka yang akhirnya membuat kegiatan seperti kayak namanya Rean itu.
Ruang edukatif anti narkotika.
Itu dari mereka sendiri.
Ini dari mereka sendiri yang buat.
Jadi dari mereka untuk mereka.
Lalu untuk latihan-latihan seperti ini, Mbak nih.
Ini dari mereka.
Mereka latihan dan dari yang latih juga mereka sendiri.
Lalu mereka mengadakan lomba juga mereka sendiri.
Nah, Lombok-Lombok berarti di atas ini.
Nah ini hasil-hasilnya.
Ini dari mereka buat.
Nah, ini mereka sendiri.
Ini penting ya karena salah ya remaja biasanya memulai.
Coba-coba menggunakan eksperimen dengan narkoba.
Ini bisa di ini kalau dihitung dari segi pengaruhnya ini seluruh Indonesia kan?
Saat ini kalau dari jumlah kita kan ada sekitar sekarang 3,6 juta ya pengguna.
Berapa jumlahnya yang masih usia remaja, Pak Heru?
Usia bayi cukup memprihatinkan, lebih kurang duaan, 2,5.
Ini yang sebenarnya saya.
Anak-anak ini jadi dari umur.
Ini yang saya khawatir benar.
Sehingga waktu saya ngadep Pak Wapres untuk acara hari ini, saya sampaikan ke beliau, fokus kita ini umur 15 sampai 35 tahun.
Mereka inilah bonus demografi kita.

Tidak akan jadi bonus itu kalau mereka kena narkoba.
Itu yang kita.
Sehingga kita terus masif ini melakukan ini.
Karena kita anak-anak sekarang semuanya pegang gadget semua.
Dan mau tidak mau cara berkomunikasinya juga harus menggunakan bahasa.
Tapi Pak Heru juga harus belajar ini.
Harus belajar.
Tapi selain social media katanya juga sosialisasi kampanye lewat radio ya kata di sini.
Radio kita ada radio.
Dan dia striving.
Dan di streaming ini bisa kita kontak bukan hanya untuk Indonesia, luar negeri juga kita bisa sharing.
Pak Heru, bagaimana kalau Pak Heru kita melihat ya tempat radio ini, Insight with Desi Anwar akan segera kembali, kita langsung dari kantor pusat BNN.
Di Jakarta, dan narasumber saya hari ini sangat penting berkaitan dengan Hari Anti Narkotika Internasional ya pada tanggal 26 Juni adalah Kepala BNN sendiri, Pak Heru Winarko.
Perjalanan kita masih cukup panjang.
Silakan Pak Heru.
Narkoba juga bisa di tingkat-tingkat SD.
Ya, SD ini biasanya dari jajanan-jajanan.
Ini juga perlu saya sampaikan, sering sampaikan kalau di sekolah-sekolah supaya tempat-tempat jajanan di sekolah benar-benar dikontrol.
Iya, Insight with Desi Anwar kita lanjutkan langsung dari kantor pusat BNN.
Pak Heruwinarko sebagai Kepala BNN.
Mengajak saya untuk melihat-lihat apa saja ini ya tempat-tempat yang digunakan untuk melakukan sosialisasi dan kampanye. Saat ini kita berada di ruang radio ya, Pak Heru.
streaming radio ya
Streaming radio dan ya ini apa demandnya ya anak-anak muda semua.
Jadi ini target audiensnya anak-anak muda ya?
Anak-anak muda semua dan ada tiga kegiatan.
Yang pertama Morning Five, ini memang untuk karena jam-jam itu jam-jam komunikasi dengan anak muda, lalu juga ada Young Five.
Nah, ini juga musik-musik.
Lalu ya yang terakhir mereka bisa konsultasi dan yang lain-lain.
Dan ini kegiatan ini juga kita relay ke kerjasama kita dengan Elshinta, dengan beberapa radio-radio yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar.
Jadi jumlah pendengarnya kalau dihitung hitung ada berapa?
Ya, sangat banyak, terutama yang generasi muda ya, karena kita bisa rely dengan Elshinta.
Dan ini live streaming jadi kan bisa sebenarnya di mana saja bisa didengar.
Dengar.
Di luar juga bisa didengar berkaitan dengan ini.
Tinggal kita tinggal buka aja. Dan sangat sangat antusias dari para generasi muda untuk bisa berkomunikasi dengan.
Dan cukup efektif itu untuk sosialisasi.
Kita ini sekarang social distancing, jadi kita pakai face shield ini penting karena masalah masih zaman COVID ya.
Khusus di Indonesia ini kira-kira penyebab.
Utamanya itu kenapa?
Dan apa kira-kira intervensi yang harusnya dilakukan ya untuk supaya mereka tidak memulai?
Yang jelas ada berapa ya untuk yang karena di narkoba juga bisa di tingkat-tingkat SD.
Ya, SD ini biasanya dari jajanan-jajanan.
Nah ini juga perlu saya sampaikan, sering sampaikan.
Kalau di sekolah-sekolah supaya tempat-tempat jajanan di sekolah.
Karena pedagang ingin dagangannya laku, dia pakai bahan-bahan kimia yang sehingga seseorang jadi senang dan jadi seperti kayak nyandu.
Nah, ini juga.
Yang kedua kita sarankan orang tua kalau misalnya ada anak-anak yang di bawah SD atau TK itu beri makanan.
Lalu untuk yang SMP, SMA itu pergaulan lingkungan.
Ini sangat penting untuk menjadi perhatian kita semua.
Lalu dapatnya dari mana?